Kenapa kau hanya diam saja?
Tidak seperti biasanya kau.
Aku akan membuat wajahmu lebih jelek lagi.
Itu yang kau mau?
Mari kita bertarung sampai mati.
Kenapa harus bertempur sampai mati?
Itu tidak akan aku lakukan.
Pasti aku bisa memanfaatkanmu nanti.
Itu sangat mudah.
Membuatmu hidup penuh dengan derita dan kesengsaraan.
Kau pasti punya niat jahat.
Kau jangan marah-marah.
Kau akan lama tinggal di sini.
Apakah saya melihat keberadaan Raden Walangsungsang?
Raden Walangsungsang seharian ini belum nampak.
Tidak, Kepala Prajurit.
Apakah kepala prajurit sudah meriksa di kamar?
Kamarnya sudah aku periksa.
Tapi dia tidak ada.
Di mana Raden Walangsungsang?
Ada apa ini?
Kenapa wajah kalian terlihat sangat bingung?
Apakah Nimas melihat Raden Walangsungsang?
Biasanya kau tahu di mana Raden Walangsungsang.
Tapi hamba tidak melihat Raden Wangsungsang sejak tadi.
Apakah ada yang melihat terakhir kalinya?
Kapan dan di mana?
Kenapa kalian berkumpul seperti ini?
Sebaiknya kita mencarinya.
Mulai terasa membaik.
Kami dipesan oleh kepala prajurit.
Bahwa tidak ada seorang pun yang boleh masuk ke ruang pengobatan.
Aku Putri Prabu Siliwangi.
Apakah kalian ingin melawanku?
Di istanaku sendiri.
Kami hanya menjalankan perintah.
Apakah menurut kalian?
Kedudukanku lebih rendah dibandingkan kepala prajurit.
Ada apa ini?
Cepat, ikut aku.
Ke mana nih, Mas?
Ada apa ini?
Rara Santang membawa Yudhakara pergi ke arah sana.
Mati di tanganku. Kau pembunuh! Paman, tunggu dulu, Rai.
Nimas Rara Santang.
Mau membawa Yudhakara ke mana?
Aneh sekali kelakuannya.
Nimas Rara Santang.
Mau dibawa ke mana Yudhakara?
Bukankah dia sedang menjalani pengobatan?
Kenapa kau tidak menjawab pertanyaanku?
Apa yang sebenarnya kau rencanakan nih, Mas?
Bukankah kita harus mencari
Kenapa kau hanya diam saja?
Tidak seperti biasanya kau.
Kenapa kau menyerangku?
tolong berikan aku minum
Tuli.
Hah, kalian tidak mendengar?
Raka, Raka, Raka, ini aku adikmu.
Sandika Gusti Prabu.
Apa?
Aku. Perempuan bodoh itu yang sudah memberikan makanan kuda kesayanganku.
Benar, Gusti Prabu.
Raka, tolong aku, lepaskan Raka.
Baiklah. Sekarang juga aku akan memberikan pelajaran hukuman.
Raka, lepaskan aku, Raka, aku mohon.
Saja kau ada, Raka.
Akan aku hajar kamu sekarang.
Raka, tega sekali kau, Raka.
Ini adalah ulah.
Karena dirimu sudah memberikan makanan kepada kuda kesayanganku.
Apa? Apa? Apa? Apa? Apa?
Aku adikku Kentring.
Aku tidak menyangka dan aku juga tidak melihat.
Kalau itu adalah dirimu, Rai.
Pengatik! Kepala.